Ya pemirsa, tahukah Anda bahwa Indonesia saat ini sudah memiliki 8 unit helikopter tempur canggih Apache?
Heli buatan Amerika Serikat ini ditempatkan di Skuadron 11 Penerbangan TNI Angkatan Darat di Semarang.
Nah, seperti apa canggihnya helikopter ini? Simak reportasenya berikut ini.
Inilah helikopter idaman bagi para pilot helikopter tempur AH-64 Apache.
Helikopter buatan Amerika Serikat ini telah kenyang berbagai operasi tempur di dunia.
Helikopter buatan pabrik Boeing ini bahkan didapuk sebagai salah satu heli tempur terbaik di dunia.
Saat ini, Indonesia memiliki 8 unit Apache yang ditempatkan di Skuadron 11 Penerbangan TNI Angkatan Darat di Semarang, Jawa Tengah.
Tugas utama heli ini tak lain tak bukan adalah membabat tank serta menyerang musuh.
Untuk melaksanakan tugasnya, heli Apache dibekali sejumlah persenjataan.
Yaitu kanon kaliber 30 mm.
Yang ditempatkan di bawah badan pesawat.
Serta roket dan rudal yang digantungkan pada sayap kecil di samping badan pesawat.
Total ada 76 roket atau 16 rudal anti tank yang bisa dibawa heli canggih ini.
Selain persenjataan, heli Apache juga dilengkapi sejumlah sensor untuk mengintai dan membidik musuh.
Sensor-sensor canggih ini pula yang membuat Apache mampu bertempur di segala cuaca.
Baik siang maupun malam hari.
Dijelaskan nggak? Ini kan ada kokpitnya ada dua, depan belakang.
Belakang seperti halnya pesawat tempur gitu. Ini fungsinya apa? Kalau pesawat itu kan depan pelatih, misalnya depan siswa, belakang pelatih. Kalau Apache ini seperti apa?
Kalau Apache ini kan ada dua kopi depan belakang.
Sebenarnya kalau yang belakang itu pilot, depan itu CPG, co-pilot gunner.
Jadi memang ada perbedaan, sedikit saja perbedaan sistem.
Dua-duanya bisa untuk mengendalikan pesawat tidak ada berbeda.
Yang sangat berbeda adalah di belakang itu lebih kepada dia start engine controlling system.
Di depan ini ada satu perlengkapan yang untuk mengoperasikan.
Sensor dan penembakan yang tidak bisa dikendalikan dari belakang.
Sehingga depan disebut sebagai CPG atau pilot gunner.
Bang, heli Apache ini kan baru di kita ya.
Dan ini kalau saya lihat ini sangat canggih gitu ya.
Dan sebelumnya kita punya Mi35 dan sebelumnya juga punya Bolko.
Evolusi dari Bolko, Mi-35 dan kemudian ke Apache itu menyulitkan nggak sih?
Karena kan mungkin itu ada perbedaan-perbedaan signifikan yang sekarang udah digital.
Sebelumnya analog gitu.
Sebenarnya kesulitan tidak.
Karena itu kan semuanya sama, hanya kita berubah mode dari analog ke digital saja.
Tidak terlalu sulit.
Hanya bagaimana kita bisa memahami saja.
Jadi antara Mi-35, Bolko, dan Apache tekniknya hampir sama.
Semuanya teknik helikopter serang itu hampir sama, sedikit sekali perbedaan.
Yang berbeda adalah sensor dimiliki, kemampuan bisa mentarget musuh.
Kemampuan dia bisa komunikasi digital dengan pesawat yang lain.
Kemampuan dikolaborasi dengan pasukan yang lain itu yang berbeda.
Berarti kalau sekarang ini lebih digital dan justru lebih kompleks ya justru.
Karena kan berkomunikasi dengan pesawat lain, dengan pasukan darat, justru lebih kompleks atau gimana?
Dalam konteks pertempuran, dia bisa mengendalikan lebih kompleks, pertempuran yang lebih kompleks.
Mengendalikan pertempuran yang lebih kompleks.
Dia bisa bertempur dan mengendalikan pertempuran yang lebih kompleks.
Tetapi untuk pilot sendiri, dia dibantu dengan semua sistem yang ada, workload-nya berkurang.
Sehingga pilot itu tidak perlu berpikir tentang.
Bagaimana akan mengendalikan dan semuanya.
Pilot ini sudah dibantu oleh komputer yang ada.
Sehingga pilot berpikir bagaimana bertempur dan mengalahkan musuh.
Semua sudah dibantu.
Jadi contoh kita ada ini.
Jadi semua tampilan di sini bisa ditampilkan di sini.
Jadi dengan demikian saya bisa melihat ke kanan, lihat musuh.
Saya juga masih tetap punya visibility terhadap komponen.

Saya bisa paham tentang penerbangan saya, kecepatan berapa, ketinggian.
Ini kalau di pesawat tempur namanya hood itu ya? Iya, betul.
Ada informasi tentang kecepatan, ketinggian, sasaran, target, ada di mana aja.
Saat ini baru ada 10 pilot TNI AD yang mampu menerbangkan heli Apache ini.
Lainnya saat ini masih di Amerika Serikat untuk belajar menerbangkan heli yang dihargai 500 miliar rupiah per unitnya ini.
Meski sangat mahal, idealnya Indonesia memiliki setidaknya 32 unit heli tempur Apache.
Karena sejatinya, kedaulatan bangsa jauh lebih tak ternilai.
Iwan Hermawan, Semarang.